Kasus pembunuhan seorang bocah laki-laki yang jasadnya ditemukan di dalam kantong plastik hingga kini masih misterius.
Polisi kesulitan mengungkap pelaku sekaligus identitas korban karena minimnya informasi dan saksi.
Sementara warga di lokasi penemuan khawatir dan cemas dengan keselamatan anak-anak mereka.
Suasana di lokasi penemuan mayat bocah laki-laki dalam kantong plastik di Gang Kanvas Padalarang, Bandung Barat, Jumat siang tampak sepi.
Usai penemuan mayat pada Kamis pagi, warga sekitar memperketat pengawasan terhadap anak-anak karena cemas dan khawatir terhadap keselamatan mereka.
Orang tua sekarang sih, orang tua itu ya sekarang anak-anak tuh lebih di mungkin diperketat ya Pak ya.
Biasanya anak-anak kalau pulang taraweh di lapang di bawah tuh ada lapang gitu, ada lapang.
Biasa pulang tarawih itu ramai anak-anakku main sampai jam 11 gitu, jam.
Tadi malam bubar taraweh ya sudah.
Aparat kepolisian Polres Cimahi sejauh ini masih melakukan penyelidikan dengan memeriksa sejumlah saksi.
Minimnya informasi dan saksi kejadian membuat polisi kesulitan mencari identitas korban yang bukan warga sekitar.
Kami sudah membentuk tim khusus untuk mengungkap kejadian ini.
Kami mengimbau pada masyarakat bagi yang merasa kehilangan agar segera bisa melaporkan kepada kami.
Kamis pagi warga Padalarang, Bandung Barat dikejutkan dengan penemuan jasad bocah laki-laki.
Di dalam kantong kresek di Gang Kanpas.
Jasad bocah yang mengenakan celana pendek dan kemeja hijau itu diperkirakan berusia antara 4 hingga 6 tahun.
Dari hasil otopsi di Rumah Sakit Sartika Asih Bayangkara, korban diduga mengalami penganiayaan.
Ada sejumlah luka di sekujur tubuh korban, termasuk memar di kepala dan sayatan di kaki.
Polisi mengimbau masyarakat agar segera melapor jika ada yang mengenali ciri-ciri korban.
Resna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.